Mau bilang kalau hari ini tidak bagus juga buat I.
Oh, bukan, Tuan.
Tapi keberuntungan Tuan hari ini jelek.
Kalau Tuan berangkat, Tuan bisa celaka.
Eik sudah bilang berapa kali sama Ye.
Kalau Eik nggak percaya itu namanya tahayul.
Nyai di mana, Nyai?
Ada apa ini?
Tuan tidak apa-apa.
Mak Lampir, kenapa kayu-kayu terbakar ini bisa terbang dengan begitu saja?
Hutan ini ada penunggunya.
Sepertinya mereka tidak suka dengan keberadaan kita di sini.
Eik tidak percaya.
Kenapa orang-orang pribumi selalu bicara tahayul?
Tuan boleh percaya atau tidak, tapi hutan ini ada penunggunya, Tuan.
Saya akan buktikan, Tuan.
Nyai Pedukuh tadi.
Aku perintahkan pada kalian untuk berhenti.
balikkan api umut
Kembalikan api unggun.
Berburu. Siap. Semua sudah siap berburu, Tuan.
Ikut, kalian ikut semua.
Sebaiknya Tuan jangan berangkat hari ini.
Yei mau bilang kalau hari ini tidak bagus juga buat I.
Oh, bukan, Tuan.
Tapi keberuntungan Tuan hari ini jelek.
Kalau Tuan berangkat, Tuan bisa celaka.
Eik sudah bilang berapa kali sama Ye.
Kalau Eik nggak percaya.
itu tidak berguna
Hayo.
Siapa yang berani mengganggu tidurku?

Sayangku, bagaimana kalau kita sama-sama melepaskannya?
Yuk, 1, 2, 3.
Kamu tahu tidak sama si bocah ingusan itu yang tinggalnya di padepokan Kiai Jabat?
Yang dia berhasil mengusir pasukanmu dan juga mengalahkan pasukan aku.
Aku ingat betul dengan anak itu.
Kemarin aku berhadapan langsung dengan dia.
Wah, ilmunya sangat kuat.
Apalagi dia bisa meniru semua jurus-jurus aku.
Sayangku, aku khawatir dia itu menjadi ancaman siluman.
Ucapanmu terbukti semua kebenarannya, Bidara.
Kekuatan Mak Lampir merasuk ke dalam tubuh Sembara.
Serius?
Aku melihat sendiri dengan mata kepalaku.
Dia memiliki indera keenam yang sangat kuat.
Dia bisa melihat hal-hal yang tidak bisa dilihat oleh mata biasa.
Aku sungguh cemas.
Mas Bidara, aku takut kekuatan Mak Lampir mempengaruhi jiwa Sembara.
Maaf Sembara, aku tidak sengaja.
maaf sembara aku tidak sengaja
Aku tidak sengaja.
Apa yang kamu lakukan?
Apa guru pernah mengajarkanmu?
Untuk bertindak kasar pada sahabatmu sendiri.
Lindu Aji harus segera diobati, Kakang.
Kamu gak apa-apa.
Kamu jahat, Bara.
Aku gak mau lagi main sama kamu.
Dasar si
Lihatlah anak itu.
Kamu bisa merasakan kekuatannya?
Di dalam tubuh anak itu ada kekuatan yang sangat besar.
Kekuatannya begitu menghancurkan badan.